Halo sahabat Kompas TV, bersama saya Glory Oyong, presenter versi Artificial Intelligence.
Saya akan menyampaikan tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Sabtu, 13 April.
Kita ke berita pertama, rekayasa lalu lintas one way atau satu arah untuk arus balik Lebaran 2024 telah dimulai.
Sistem one way ini dimulai dari KM 414 Tol Kalikangkung hingga KM 72 Tol Cipali.
Sistem one way ini dimulai pada pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Tampak Menteri PMK Muhadjir Effendy, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Hingga Menteri Basuki Hadimuljono turut ikut peresmian pembukaan jalur one way arus balik.
Partai Gerindra angkat bicara soal pertemuan antara Menteri Pertahanan Prabowo Subianto
Dengan Presiden RI ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Habiburokhman menyampaikan, pertemuan antara Prabowo dan Susilo Bambang Yudhoyono ini
Sebagai silaturahmi Idul Fitri.
Habiburokhman juga mengatakan, hal politik serta kebangsaan juga turut dibahas dalam pertemuan tersebut. Ya.
Yang dibicarakan oleh Pak SBY dan Pak Prabowo tadi malam tentu soal silaturahim Idul Fitri.
Di mana keduanya adalah sahabat lama dan biasa saling berkunjung di momen-momen silaturahim.
Tapi tentu sebagai sesama tokoh bangsa ada hal-hal politik, hal-hal kebangsaan lain yang dibahas.
Di antaranya mungkin saja juga soal postur kabinet ke depan, struktur kabinet ke depan.
Tapi secara ofisial ya penentuan posisi siapa di kementerian apa kelak akan disampaikan Pak Prabowo.
Mungkin setelah putusan MK semuanya akan semakin jelas.
Berita ketiga, pada momen libur Lebaran, tempat wisata mulai ramai dipadati oleh para pengunjung.
Seperti yang terjadi di Ancol hingga Pantai Carita Pandeglang.
Menikmati waktu libur Lebaran, masyarakat mulai memadati tempat wisata.
Seperti kawasan objek wisata pantai Carita Pandeglang.
Para wisatawan menikmati keindahan pantai, wahana permainan, hingga sekedar bersantai bersama keluarga.
Tempat wisata Taman Impian Jaya Ancol juga ramai dipadati pengunjung.
Antrean kendaraan pun mengular di pintu masuk Ancol.
berita terbaru dari kompas tv
Itu dia, 3 berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment, serta subscribe channel Kompas TV.